Ini adalah potret rumah atau bangunan ketika berdiri sebelum dihancurkan.
Sementara yang ini adalah gambaran di lokasi setelah sudah tidak ada lagi bangunan.
Sudah tidak terlihat lagi adanya aktivitas pekerjaan karena bangunan sudah rata dengan tanah.
Mengutip situs resmi pemerintah Kota Padang, rumah yang berada persis di depan rumah dinas Wali Kota Padang itu merupakan rumah Ema Idam.
Didirikan pada tahun 1930 dan ditetapkan sebagai cagar budaya dengan nomor inventaris 33 garis miring BCBTP.
A/01 2007. Suhinto Sadikin, pemilik bangunan, mengaku sama sekali tidak tahu bahwa itu adalah cagar budaya.
Rencananya di sana akan dibangun restoran sehingga harus dihancurkan.
Suhinto membeli rumah tersebut di tahun 2017 dari Andrea Supandi.
Pengusaha Tionghoa Padang.
Sebelum Andreas, rumah dimiliki oleh Fauzi Bahar, mantan Wali Kota Padang, periode
suhinto sadikin pemilik bangunan mengaku sama sekali tidak tahu bahwa itu adalah cagar budaya
Misalnya di sini bisa dibangun untuk restoran, ya kami ya lakukan karena kebetulan ada yang berminat untuk membangun.
Restoran di sini. Itu saja sebetulnya. Pak tidak tahu ini cagar budaya ini, Pak? Sama sekali kami tidak tahu ini cagar budaya. Pemilik tidak tahu ini cagar budaya. Tidak tahu.
Selasa siang, Ketua Fraksi PDI Perjuangan DPR RI,
Adianto sengaja datang untuk melihat langsung bekas bangunan tersebut.
Ia akan melaporkan hal itu kepada Megawati Soekarno Putri.
Sekarang situasi sudah seperti ini.
Ini kan kita lihat semua itu udah rata tanah.
Sudah nggak ada itu.
Dan beliau juga meratakan tanah dapat surat dari dinas kota.
Saya kan harus melapor.
Kita melapor ke beliau.
Nanti kan beliau tentu.
Dengan fakta, data saya sudah sampai sini.
Sedang melihat lokasi.
Pemerintah Kota Padang berencana akan membangun kembali dan melakukan revitalisasi.
Kita di Dinas Pendidikan baru kebudayaan itu baru mencantol tahun 2021.
Jadi kita tidak melihat salah siapa.
Jadi ke depan kita akan lakukan verifikasi terhadap bangunan yang ada cagar budaya.
Yang khusus milik pribadi.
Terkait dengan masalah perobohan ini kita akan bangun kembali.
Bangunan lama ada, pemiliknya sudah bersedia.
Walaupun itu dilakukan untuk bisnis.
Pemilik bangunan kini menunggu kebijakan yang akan diambil pemerintah kota.
Apa pun, penyelamatan bangunan-bangunan seperti ini harus dilakukan untuk mewariskan sejarah kepada generasi mendatang.
Jonedi Kambang, Padang, Sumatera Barat.